Senin dini hari sekitar pukul 3.30 menit waktu Indonesia Barat.
Kebakaran terjadi di permukiman padat di Cipinang Besar Utara, Jatinegara, Jakarta Timur.
Kebakaran sedikitnya memakan 4 korban jiwa dan 8 warga lainnya mengalami luka ringan.
Permukiman yang padat membuat api cepat merambat hingga menghanguskan 4 rumah.
Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur berhasil untuk memadamkan api 1 jam kemudian.
Dan saat ini penyebab kebakaran masih diselidiki oleh pihak berwajib.
Indonesia Mutia Wiro Sastro di Cipinang Besar, Jatinegara, Jakarta Timur. Halo, selamat siang Mutia. Ini informasi yang kami dapatkan masih simpang siur. Ada 4 orang dilaporkan meninggal dunia, namun ada juga yang mengatakan ada yang 5 bahkan 6 orang yang meninggal dunia. Bagaimana laporan yang Anda dapatkan langsung di lapangan? Baik, Iqbal, menurut pandangan mata saya sampai saat ini bisa dilihat memang kegiatan begitu ramai.
Di sekitar Jalan Cipinang Besaraya ini, di Kelurahan Cipinang Besaraya, Jatinegara, Jakarta Timur.
Jika menjawab pertanyaan Anda mengenai korban hilang dan juga korban yang meninggal dunia.
Bisa saya sampaikan sampai saat ini ada 4 korban meninggal dunia yang memang tadinya ketika pada subuh hari dikatakan hilang begitu.
Di sini hilang, memang termin hilang dikarenakan korban terjebak di rumahnya sendiri.
Yang memang
Tingkat 2, jadi para korban 4 orang yang memang satu keluarga, ada suami, istri, satu anak dan juga satu cucu.
Ketika pada pukul 3.30 memang seperti biasa masih waktu beristirahat, sehingga mereka beristirahat sama-sama di lantai kedua.
Tadinya saya akan mengajak Anda untuk melihat seperti apa kondisi puing-puing yang berserakan dan bisa melihat layout seperti apa lantai 2.
Dan begitu terjebaknya, begitu tidak ada untuk melarikan diri atau untuk menyelamatkan diri dari api.
Namun saat ini sedang ada olah TKP dari Puslabfor dan juga dari Kapolres.
Dan Kapolsek Jatinegara Jakarta Timur, sehingga saya bisa bicarakan saja dan saya bisa gambarkan saja melalui pandangan mata saya.
Bahwa memang tempat begitu sempit ketika api menyambar di lantai 1. Di sini korban dinyatakan hilang karena memang terperangkap di lantai 2 ketika kejadian berlangsung.
Sehingga ketika api dapat dipadamkan, korban tidak dapat diselamatkan dan sudah dalam keadaan meninggal dunia.
Jadi betul ada 4 korban meninggal yang tadinya dinyatakan hilang ataupun terjebak di reruntuhan ataupun sudah roboh ketika itu.
Saksi mata yang melihat pun juga tadi berbincang dengan saya mengatakan memang atap sudah roboh di kediaman tersebut dan tidak dapat diselamatkan lagi.
Mutia, tadi Anda mengatakan bahwa 4 warga tersebut terjebak. Apakah daerah tersebut cukup padat begitu?
Dan sebenarnya apa yang menjadi penyebab terjadinya kebakaran ini? Apakah benar dari kompor gas yang meledak atau justru memang adanya korsleting listrik?
Ada begitu banyak berita yang simpang siur.
Begitu Iqbal, seperti yang tadi Anda katakan, kompor gas yang meledak itu bukan salah satu penyebab.
Yaitu yang menjadi salah satu penyebab diidentifikasi ketika saat ini kita masih melihat perkembangan dari olah TKP dan juga identifikasi yang dilakukan oleh Puslabfor dan juga Kapolres.
Dan juga Kapolsek dari Jatinegara dan juga Kapolres Jakarta Timur.
Dari sini dugaan kuat mengacu kepada arus listrik yang korslet di salah satu rumah warga.
Ini menjadi evaluasi karena betul.
Anda katakan pemukiman begitu padat.
Bukan itu saja.
Memang tadi ketika kita melakukan wawancara juga dengan Kapolres Jakarta Timur AKBP Andri Wibowo mengatakan ini adalah evaluasi dari tata kota Jakarta yang masih menganut sistem yang lama.
Pemukiman begitu padat, namun tidak ada jalur belakang atau yang bisa kita katakan untuk escape plan.
Dan di sini ketika saya melihat langsung ke tempat kejadian, memang jalan langsung buntu dengan pemukiman begitu padat.
Ada 3 kontrakan dan satu rumah yang terkena.
Yang tadinya memang dugaan untuk arus listrik yang korslet sendiri diidentifikasi hanya di satu rumah saja.
Namun karena pemukiman yang begitu padat, padahal pada kejadian pada pukul 3.30 sampai ketika dipadamkan ketika pukul 4.30 tidak ada angin yang ikut membuat merambat api dan menyambarkan api ke rumah-rumah yang lain.
Namun karena pemukiman begitu padat satu dan yang lainnya, temboknya pun juga ibarat kata bisa bersamaan.
Inilah yang menyebabkan api cepat.
Merambat ke titik-titik kanan kiri rumah yang juga terkena.
Jadi di sini dari Kapolres Jakarta Timur AKBP Andre Wibowo sendiri menghimbau bahwa memang tata kota harus kembali lagi untuk dievakuasi, maksud saya untuk dievaluasi sehingga nanti tidak akan ada lagi kejadian seperti ini.
Karena memang penyebab, salah satu penyebab bukan cuma arus listrik yang konslet saja, tapi penyebab korban meninggal yang tadinya sempat bisa diselamatkan adalah.

Tidak adanya jalur untuk menyelamatkan diri ketika.
Sudah bisa keluar dari rumah, tapi karena jalur buntu tertutup dengan api yang juga merambat ke jalan-jalan yang ada di sekitarnya, sehingga korban tidak bisa melarikan diri untuk keluar dari gang sempit yang ada di Jalan Cipinang Besar Raya ini di daerah Jatinegara, Jakarta Timur.
Baik Mutia, terima kasih atas informasi dari Anda.
Nanti kami akan mengupdate kembali informasi terbaru terkait dengan hasil olah tempat kejadian perkara yang dilakukan oleh petugas.
Kebakaran yang menewaskan sedikitnya 4 orang penghuni rumah di Jalan Cipinang Pulo, Jatinegara, Jakarta Timur.
Lokasi kejadian masih dipadati oleh warga.
Kerumunan warga masih tetap terlihat meski polisi sudah memberikan garis polisi untuk mengamankan lokasi kejadian.
Warga Cipinang Pulau Jatinegara, Jakarta Timur, Senin pagi berkerumun memadati lokasi kebakaran yang menewaskan 4 orang penghuni rumah pada Senin dini hari.
Kepolisian sektor Jatinegara yang datang turut mengamankan lokasi kejadian.
Garis polisi dipasang petugas guna mensterilkan lokasi dari warga yang hendak mendekati rumah yang terbakar.
Kemudian tadi dini hari jam 3.30 ya, nah ini terjadi kebakaran dengan kondisi 4 rumah petak terbakar habis.
Korban meninggal 4 orang, ya, saat ini sudah dibawa di RSCM untuk diotopsi.
Kemudian korban yang selamat akan kita coba untuk diberikan penampungan di kantor kelurahan.
Di dalam rumah yang sama korbannya itu.
Korban tinggal di situ udah lama atau gimana? Udah.
Orang situasi.
Saat kejadian, korban yang ibu tahu lagi tidur atau gimana? Lagi.
Setahu saya katanya lagi masak.
Polisi tengah menyelidiki penyebab kebakaran.